Waduh, suka saya lihat itu ibu-ibu pada gendongin bayi gitu ya.
Iya, lucu ya, tapi menggendong apalagi menggunakan kain seperti itu agak tricky sih ya.
Kalau saya sih ya, karena apalagi saya belum memiliki anak sama sekali.
Tentu jadi pekerjaan rumah juga.
Nah, untuk itu sudah hadir di studio bersama kita.
Ada Mbak Wina dari komunitas Indonesia Baby Wear.
Dan artis sekaligus ibu muda Tia Aristia.
Good morning semuanya.
Dan ini siapa nih? Ini juga narasumber kita belum dikenalin nih namanya.
Anteng ya, Ben, ya.
Daniar udah pengen.
Tapi itu nanti pas sudah punya anak saya harus tahu juga dong.
Menggendongnya itu gimana?
Memang ada cara yang salah itu dulu ya pertanyaannya.
Mungkin menggendong ini sudah dari lama, sudah turun temurun.
Tapi kita berusaha memasyarakatkan kembali gendong dengan kain.
Dengan yang nyaman.
Biasa kan cuma diuntel-untel.
Cenderung sakit di pundak.
Jadi kita mengedukasi dan mensosialisasikan kembali yang lebih nyaman.
Anak dan aman juga untuk anak dan
Apa yang pakai kain kayak gini kan kayaknya dulu ya.
Zaman dulu banget gitu.
Kalau sekarang sudah yang instan.
Kalau Tia sendiri gimana biasanya kebiasaan menggendong Kanaka?
Kalau di rumah sih aku nggak pakai gendongan.
Kecuali kalau sekarang kan Kanaka udah mulai makan.
Dan Kanaka kalau mau tidur memang pakai gendongan, aku pakai yang Geos.
Dia udah dijahit langsung.
Jadi kalau dilihat bentuknya tuh kayak sarung.
Jadi tinggal dipakai langsung dimasukin ke anakannya.
Jadi langsung praktis ya.
Tapi ini gak sih sempat berpikir juga gak sih kalau kan ada tuh yang tadi saya bilang.
Emang nggak takut nanti bau tangan?
Kalau kelamaan gendong gitu atau terlalu sering digendong.
Kalau Tia ada gak sih?
Kalau aku sih udah sempat konsultasi sama dokter.
Ternyata yang namanya bau tangan itu hanya mitos gitu.
Jadi apa namanya, menggendong itu sebenarnya adalah mempererat hubungan kita dengan si anak juga.
Dengan kita bersentuhan langsung gitu.
Membuat dia nyaman.
Ada rencana nggak mau pakai kayak gini lagi nih?
Mungkin kalau udah tahu cara yang benar pakai kain seperti ini akan coba juga di rumah.
Nah, waktu itu sempat takut gampang jatuh kan kalau cuma diselipin gini.
Cuman tadi pas aku lihat kok gini.
Coba kita kasih lihat deh Mbak, gimana sih Mbak caranya Mbak?
Oke, sini atau mau gendong dulu.
Oh, ini bener.
Tuh, dipinjam dulu ya.
Coba tuh Dede mau digendong.
Ini kira-kira akan lama nggak prosesnya?
Untuk ini satu menitan ada untuk bikin.
Ini butuh berapa meter kalau untuk
Ini kain standar aja.
Atau gini deh, kita break dulu aja ya.
Kita break dulu supaya nanti bisa menjelaskannya lebih panjang.
Anda jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Good Morning.
I'd be able to buck my.
Kalau saya kaku nanti ya, tapi dilemes-lemesin dulu deh Mbak Wina. Coba. Jadi gimana nih Mbak, kalau untuk tadi
Menggendong menggunakan kain jarik. Ya, jadi ini akan saya praktekkan namanya simpul jangkar.
Atau slip knot. Slip knot, oke. Dengan jarik. Ini jarik standarnya yang biasa dijual. Daniar mau coba. Daniar mau
Coba sini. Iya, aku takut. Babynya sama aku. Oh, maksudnya gimana nih? Wah, handal. Bisa dong. Tapi kan setahu saya ada rumusnya tuh, tiks katanya kalau saya baca-baca sih ya.
Jadi diawali dengan huruf T. T itu apa, Mbak? T itu tight. Nanti pas digendong anaknya, dia akan merasa dipeluk. Tight.
Oh gitu. Oh tuh ya, tight ya. Oke, jadi oh mulainya gitu. Ya. Oke. Ayo Dan, ayo Dan. Oke. Gimana gendong jamu kayak saya nih. Ayo Dan, latihan dari sekarang, ayo. Oh iya, boleh.
Seperti huruf T. Oh, huruf T gini ya? Oke. Oke. Masuk ke dalam. Mommy, mommy. Masuk ke dalam. Mommy. Ke atas lagi. Nah, turun ke bawah.
Setelah itu Yang ini dipegang, ya, oke. Ke samping, ke bawah sini. Oh, ke bawah. Ya. Ini ada tutorialnya ya sih, Mbak?
Selanjutnya Masuk ke simpulnya itu. Ini ya. Ya. Sini berarti. Betul. Oke. Oke. Eh, ini saya bener gak sih?
Jadi kuat seperti ini. Biasanya kan kalau saya lihat tuh. Jadi seperti ini. Wah, ini saya ikut.
Coba coba, perlu sekali lagi nggak? Perlu sekali lagi nggak? Biar jelas ya. Coba ulang, ulang, ulang. Ya. Oh iya, bisa naik turun.
Meriah, aman, terus ringkes gitu ya. Iya, kita pasti punya kan seperti ini di rumah.
Biar bisa ngikutin. Oke, ulang lagi ya. Oke, jadi ini kita menggunakan metode slip knot. Slip knot. Ini kayaknya yang paling simple.
Iya, betul. Yang paling Bisa digunakan untuk usia berapa? Gimana gimana coba? Saya sampai anak saya yang kedua sampai 3 tahun masih.
Gendong seperti ini. Oke, dibikin ulang ya. Oke. Dibikin huruf T. Di luar atau di dalam?
Di luar tuh, oke.
Coba lihatinnya ke Daniar aja, Mas.
Eh, ke Daniar, ke Mbak.
Ya, ke atas, turun ke bawah. Ke atas,
Nah, pegang ininya biar.
Liatin dulu itunya, simpulnya.
Nah, ini lagi di tutorialin dulu kita.
Ada ruang ini. Masuk ke dalam. Ya, betul. Ih, aku bisa. Mbak Tia ada oke tuh. Bisa. Oh, nanti kan nakal langsung.
Oke. Bagian atas kainnya.
Oh, jadi kantungnya ya.
Dibikin kantung ke atas. Oh.
Nah, ini kita bikin dudukannya itu.
Diselipin di bawah.
Nah, yang tight kemudian tics itu ada di bagian mananya?
Jangan gendong ini.
Jadi tight, ini kita bisa kencangin.
Jadi kita kencangin, kita balik.
Oh, jadi jangan sampai longgar ya.
Kita bisa ditarik, dikencangin di sini.
Oh, bisa dikencangin. Jadi
Nempel kayak kanguru.
Mana, Mbak, yang ditarik kalau mau kencengin?
Setelah itu, setelah kencang apa lagi?
Jadi kalau untuk anak masih bayi, tangannya biasanya masuk ke dalam.
Kalau ini anak saya udah setahun udah nggak mau.
Jadi tangannya harus di luar. Side.
Jadi kita bisa melihat.
Terus selanjutnya huruf C itu apa?
i think yang liat liat
Lampu di atas.
Jadi harus bisa terlihat terus anaknya.
Terus selanjutnya yang
Karena sekarang malahan kalau gendong kayak gitu ibu-ibu tuh biasanya ditutupin gitu mukanya.
Tapi bisa juga memang kalau tidur kita untuk supaya dia nggak terlalu terang kan.
Terus selanjutnya itu.
Jadi posisi dia itu.
Kita masih muda.
Jadi membangun bondingnya itu.
terus ada apa lagi
Apalagi huruf K sama huruf S ya.
K itu untuk bayi yang lebih kecil, hindari dagunya itu menempel.
Jadi jangan sampai nunduk.
Karena lehernya belum.
Karena belum kuat.
Biar sirkulasi udaranya.
Oh, justru memang harus tegak lah ya.
Harus sedekat mungkin dengan kita, tapi jangan sampai juga membatasi gerak si anak ya.
Apalagi untuk usia-usia kecil.
Mau nyoba nggak ntar di rumah?
ini pernah aku buka lah
engga aku suka ini nya loh
apa ternyata bisa dikontrol kontrolin
kalau saya sudah bisa ini belum
Saya sih nggak bisa nih, belum. Dan yang terakhir itu S, supported back.
Jadi punggungnya itu harus disupport.
Yang terakhir itu apa?
Jadi punggungnya dia itu tersupport.
Udah mulai.
Oh.
Jadi intinya bagian belakangnya tuh.
Jadi mitos bau tangan itu nggak ada ya?
Meskipun dia sering digendong, suka digendong, tapi ada saatnya di mana dia mau bereksplorasi.
Jadi gimana, Tia?
Coba nih, abis ini aku mau sama Mbak, aku minta tolong bikin tutorial di Instagram.
Ada gak sih tutorialnya di mana kita bisa cek?
Indonesian Baby Wearers ada di situ.
Indonesian Baby Wearers di Instagram ya.
Iya, di Instagram.
Gampang kok ya ternyata ya.
Dan satu lagi posisi kakinya itu membentuk huruf.
Hmm, gitu ya.
Iya, membentuk huruf M.
Jadi ini posisi optimal agar perkembangan tulangnya itu maksimal.
Jujur Tia, baru tahu atau
Kalau yang itu baru tahu.
Jadi selama ini apa yang akhirnya dipraktekkan ke Kanaka?
Kalau aku untuk gendongan tradisional kayak gini memang aku belum pernah pakai sama sekali.
jadi aku udah pake
jadi aku udah pake
jadi aku udah pake
Tahu yang dijepit di Di
Masukin aja gitu.
Jadi aku lebih kayak yang modern kayak Geos itu.
Terus juga ada yang hip seat.
Oh, yang bagian depan untuk dudukan anak.
Dari kecil aku udah pakai hip seat, terus sekarang udah pakai gendongan itu.
Cuman kalau untuk mau ringkes-ringkes, ini kan enteng banget.
Bisa dilipat-lipat kuntel-kuntel.
Satu lagi.

Ora.
Ini bisa di spread biar bahunya lebih nyaman.
Aku suka taruh agak melebar gini.
Jadi kan nggak di satu beban.
Dan ini kemungkinan untuk jatuh tuh.
Enggak sih, karena dia. Iya,
Ini dia masih Goyang-goyang jadi kurang tight. juga ya.
Biasa bisa lepas tangan. Oh.
aku juga kangen banget sama kanak kanak
Oh, nanti langsung digendong di rumah ya.
Ini jadi satu hal yang harus Anda perhatikan untuk menjaga kesehatan bayi Anda dan juga Anda sendiri gitu.
Agar punggungnya tidak cedera.
Nah, tapi ada satu hal lagi yang harus Anda perhatikan, asupan yang paling penting ya, Prap ya.
Ya, ini untuk menjaga metabolisme badan kita agar tetap baik.
Seperti apa nanti kami akan hadirkan di Foodpedia.